Dalam rekaman CCTV milik warga sekitar yang terpasang di Jalan Sulawesi Perumnas 3 Kelurahan Arenjaya, Kota Bekasi,
Terlihat seorang pemuda menggunakan kaos berwarna putih mendatangi sepeda motor metik yang tengah terparkir pada hari Minggu 22 Mei.
Tersangka yang berusaha merusak kunci kontak kepergok seorang kakek yang langsung menghajarnya hingga terjatuh dan meneriakinya maling.
Tersangka yang tidak mau tertangkap warga akhirnya kabur melarikan diri.
Sang kakek yang ditemui Senin siang menuturkan, saat kejadian ia spontan melakukan perlawanan.
Masih di Bekasi, Jawa Barat, tepatnya di Jalan Sultan Agung, Pondok Ungu, Medan Satria.
Seorang penjamret telepon genggam yang mengendarai sepeda motor tersungkur usai disergap seorang remaja. Usai terjatuh.
Tersangka akhirnya membuang telepon genggam yang dijamret dan kabur. Warga sempat berusaha mengejar, tapi tersangka berhasil melarikan diri.
Muhammad Zidan, remaja yang menggagalkan aksi penjamretan pada Senin siang menuturkan,
Peristiwa penjambretan terjadi pada Sabtu 21 Mei. Saat kejadian, tersangka mengambil telepon genggam adiknya.
Ia spontan menahan sepeda motor tersangka hingga terjatuh.
Iya.
Terus putar balik ngambil HP adik saya.
Dan saya spontan langsung nendang motornya.
Dan jambretnya itu jatuh, saya teriak jambret, dan HP-nya dilempar.
Aksi penjamretan ini telah dilaporkan ke Polsek Medan Satria dan tersangka masih diburu.
Tim Liputan CNN Indonesia.